Ini program Sehari Menjadi ini beratnya kita memang harus nyoba seperti ini ya, apa yang dilakukan.
Kalau yang saya buat itu dia potongannya lebih besar.
Buah sukun atau kluwi atau ketimbul atau yang memiliki nama latin Artocarpus altilis.
Banyak tumbuh di pekarangan rumah warga di kota Cilacap, Jawa Tengah.
Menurut situs web Direktorat Jenderal Hortikultura Kementerian Pertanian,
Buah sukun memiliki kandungan karbohidrat yang setara dengan beras.
Akan tetapi buah sukun memiliki kalori lebih rendah.
Sehingga buah sukun sangat cocok untuk orang yang sedang menjalankan program.
Hingga saat ini stik buah sukun menjadi salah satu jajanan atau oleh-oleh khas kota Cilacap.
Nah, saya penasaran untuk melihat dan mencoba memanjat dan memanen buah sukun.
Oh iya, buah sukun yang sudah tua paling tidak sudah berusia 4 sampai 7 bulan.
Buah sukun yang sudah tua akan terlihat pada bagian kulit luarnya yang sudah memiliki corak atau serat hitam.
Nah, ini pohon sukun ya.
Pohonnya besar, tapi relatif gampang.
Karena banyak dahan-dahannya.
Di awal saya mudah naik pohon sukun ini karena dibantu menggunakan tangga.
Tapi pas mulai di atas, saya harus naik ke dahan dan cukup mengalami kesulitan.
Ya, ini program Sehari Menjadi ini.
Beratnya kita memang harus nyoba seperti ini ya.
Apa yang dilakukan.
Ini agak susah juga ini.
Setelah sempat kesulitan, akhirnya saya bisa naik ke dahan pohon sukun ini.
Dengan menggunakan gantar atau bambu panjang yang bagian ujungnya sudah dipasang pisau.
Saya kemudian mulai memetik buah sukun satu persatu yang sudah tua.
Tapi ingat ya, jika naik pohon tinggi seperti ini.
Baiknya menggunakan pengaman, terutama bagi yang tidak terbiasa.
Ini kalau manjat pohon sukun, pohonnya besar ya.
Tapi dahannya banyak.
Jadi sebenarnya ini asik, cuma kalau yang nggak biasa harus ini kalau bisa pakai safety gitu ya.
Tapi kalau yang udah biasa, kayak bapaknya itu udah ahlinya.
Canggih itu udah.
Tidak semua buah sukun jauh dari jangkauan.
Ada yang dekat seperti ini.
Saya memanen langsung dengan tangan seperti ini.
Ini beberapa yang dekat, kalau yang jauh pakainya genter seperti tadi itu.
Kalau yang dekat kita bisa langsung petik seperti ini.
Wah, ini udah matang.
Setelah memetik beberapa buah sukun yang sudah tua.
Tiba saatnya untuk mengumpulkan buah yang terjatuh dan saya akan membawa ke tempat pengolahan.
Biasanya nih satu pohon sukun bisa dipetik 25 buah.
Dan kalau pohon sukun yang besar bisa mencapai 50 buah.
Buah sukun ini selain diolah menjadi stik sukun juga kini sudah bisa dibuat menjadi tepung.
Dan diolah menjadi berbagai macam olahan.
Seperti egg roll dan juga roti.
Kayaknya biar dibawa bapaknya.
Ini tinggal dibawa ke rumah-rumah produksi untuk diolah jadi berbagai olahan.
Nah, untuk mengolah buah sukun, saya kemudian langsung bergabung dengan ibu-ibu kelompok wanita tani Sekar Arum.
Jalan Anggrek di Kelurahan Sidakaya, Kota Cilacap.
Di tempat ini saya ikut membuat beragam olahan makanan dan jajanan yang terbuat dari buah sukun.
Kali ini saya akan mencoba membuat stik sukun yang merupakan makanan atau jajanan khas.
Kota Cilacap.
Langsung dibuka jadi dua. Ini
Ini buka jadi dua seperti ini.
Di sini aja ya, Mas, nanti mbok meleset.
Iya, oh di bawah.
Ini jadi dua, nanti yang ini jadi dua, ini jadi empat.
Tapi posisinya ke sini, jangan ke sini.
Oh, ininya dibuang dulu mungkin ya.
Ya, buang dulu.
tinggal ini ya

Tinggal ini ya.
Membuat stik sukun tidak sulit.
Buah sukun yang sudah tua seperti ini dipotong-potong memanjang dibuat stik.
Yang menarik biasanya kalau mengolah buah, pertama dikupas terlebih dahulu.
Namun untuk membuat stik sukun, buah sukun tidak dikupas, namun dipotong langsung pada bagian kulitnya.
Baru setelah dipotong nanti kulitnya tinggal dibuang.
Berarti. Iya. Wah. Nah, terus ini ke sini.
Nah, ini teksturnya, Bu. Ini memang kayak gini ya.
Ini kalau tua seperti ini ya, ada serat-seratnya ini.
Nah, ini nanti yang ini sebetulnya yang paling renyah ini di sini nih.
Oh.
Tapi kalau untuk stik sukun harusnya yang tua-tua seperti ini.
Selain dipotong menjadi stik seperti tadi, kali ini saya juga mencoba membuat potongan jenis.
Lain, yaitu membuat potongan keripik seperti ini. Bedanya cuma di jenis potongannya. Tapi
Proses pengolahannya serta bumbu sama dengan proses pembuatan stik sukun. Jadi ini apa?
Pertama, ya, yang baru dipotong itu langsung digoreng setengah matang. Nanti setelah digoreng.
Setengah matang dikasih bumbu. Ini Ada bawang sama garam. Bawang sama garam. Nanti setelah sudah dikasih diaduk seperti
Ini udah diaduk. Nah, kita masuk goreng yang kedua, masuk sini. Ini gorengan kedua. Nah, ya. Setelah digoreng hingga
Matang, tahap selanjutnya adalah sortir sebelum dikemas. Untuk yang akan dipasarkan, dipilih steak.
Sukun yang ukurannya sama.
Ini ya bedanya yang buat ibu-ibu yang biasa sama yang saya buat itu ada.
Dua. Kalau yang saya buat itu dia potongannya lebih besar. Ya, betul, betul. Sama lagi nih gorengnya. Nih, wah, spesial. Hitam. Gorengnya.
Lebih ini ya, lebih matang, bukan ini bukan gosong tapi lebih matang. Makanya harus dipilihin ya.
Tidak hanya diolah menjadi stik sukun.
Buah sukun juga bisa dibuat menjadi tepung dan nantinya diolah menjadi beragam olahan. Untuk membuat
Tepung, pertama buah sukun dipotong-potong seperti ini dan direndam dengan menggunakan air panas. Sukun.
Selanjutnya dikupas dan dipotong-potong sebelum direndam kembali menggunakan air yang diberi.
Natrium bisulfit. Tujuannya agar potongan tetap putih. Setelah dipotong dan direndam, potongan dari
Buah sukun ini kemudian dijemur. Jika cuaca panas terik, proses pengeringan bisa membutuhkan waktu.
Hari. Akan tetapi jika cuaca hujan bisa membutuhkan waktu hingga 5 hari. Potongan buah sukun yang
Sudah kering seperti ini bisa disimpan dalam waktu yang lama dan jika mau diolah tinggal dihaluskan.
Sukun selanjutnya dipotong kecil-kecil lalu digiling menjadi tepung. Untuk membuat kue.
Egg roll dari buah sukun ini agak rumit. Pertama saya mencampur adonan dari mulai tepung buah sukun, telur, mentega, gula pasir, lalu diolah.
Jadi satu. Setelah menjadi adonan seperti ini, tiba saatnya mencetak satu persatu kue egg roll. Untuk membuat kue
Egg roll seperti ini selain panas, saya juga harus telaten satu persatu, mulai dari mencetak dan menggulung.
Selain harus telaten untuk membuat egg roll, juga harus memperhatikan kue sudah matang.
Pastikan juga kue tidak terlalu gosong.
Karena itulah proses menggulungnya juga harus cepat dan tepat.
Capek membuat egg roll, saya kemudian dibuatkan jus sukun.
Jus sukun harus dibuat dari sukun yang matang pohon.
Buah sukun yang sudah matang akan lembek dan halus.
Agar lebih segar, buah sukun yang sudah matang seperti ini ditambah dengan aroma jeruk nipis dan sedikit susu.
Kalau tadi mengolah yang mentah ini ada sukun yang matang dibikin jus.
Ini penampakannya seperti ini, saya coba.
Rasanya seger, ada rasa jeruknya, ada rasa sukunnya.
Sundarsi, Ketua Kelompok Wanita Tani Sekar Arum Kelurahan Sidakarya.
Menjelaskan, tanaman sukun sejak dahulu memang banyak ditanam di pekarangan rumah warga di kota Cilacap.
Dalam perjalanannya, sukun khususnya stik sukun jadi oleh-oleh ciri khas kota Cilacap.
Saat ini sukun tidak hanya diolah menjadi stik, tapi bisa menjadi beragam olahan seperti egg roll dan juga roti.
Apa sih sukun? Karena itu karbonnya itu nomor 2 dari padi.
Akhirnya kita bikin makanan yang untuk menggantikan terigu.
Karena terigu kita kan impor.
Nah, itu untuk menggantikan terigu supaya Indonesia itu khususnya nggak ngimpor.
Paling tidak mengurangi.
Harga stik sukun 500 gram dipasarkan mencapai Rp32.000.
Sementara satu bungkus egg roll isi 20 batang dijual Rp20.000.
Tingginya permintaan olahan sukun dan semakin berkurangnya tanaman sukun.
Membuat harga buah sukun semakin naik.
Saat ini di pasaran harga buah sukun per kilogramnya mencapai Rp20.000. Sukun tidak.
Hanya diolah menjadi stik seperti ini yang standar biasa. Tetapi hari ini sudah diolah.
Menjadi tepung yang tepungnya bisa digunakan untuk menjadi bahan pengganti terigu ya. Ada.
Berbagai macam olahan seperti egg roll dan ini ada roti, kue roti seperti ini. Tentunya ini akan
Memperkaya jenis olahan sukun yang merupakan identik di Kabupaten Cilacap. Robi Sofwan Amin.
Daniel Yuwantoro, Cilacap, Jawa Tengah.